Apa sih yang gak dimiliki Bali?
Hamparan landscape yang mengagumkan.
Deretan pantai yang membentang.
Atau budaya kental yang mengesankan.
Bali mungkin punya semuanya.
Gue yakin banyak inspirasi yang bisa gue gali di sini.
Bali adalah tempat di mana sentuhan tradisi tak pernah hilang dalam keseharian.
Tapi tetap terbuka menerima perkembangan zaman.
Di tempat ini, berbagai latar belakang bisa saling bersinggungan.
Tapi nggak berarti jadi sikut-sikutan.
Kita kan sama-sama sedang menikmati perjalanan.
Soal seni, Bali punya banyak keragaman yang memikat hati.
Tangan-tangan pengrajinnya dikaruniai bakat yang tak terbantahkan lagi.
Seni pahat salah satu yang menjadi wujud kreasi masyarakat Bali.
Yang pasarnya sudah meluas hingga ke luar negeri.
Rasa penasaran yang besar membuat gue bertemu Pak Putu.
Pemahat asal Bali yang mengajarkan gue ilmu baru.
Sama aja kayak bikin konten.
Semua selalu dimulai dari keresahan dan rasa penasaran.
Bali bikin mata gue jadi terbuka.
Bahwa berkembang seiring kemajuan zaman adalah satu hal.
Tapi bukan berarti kita meninggalkan tradisi budaya yang sudah mengakar.
Yang pasti, kedua hal itu melalui proses yang setiap bagian terkecilnya punya tujuan yang lebih luas lagi.
Bali punya daya magisnya tersendiri.
Gak heran, banyak orang yang senang berlama-lama di sini.
Tapi sayang, gue harus kembali.
Bali jadi pendaratan terakhir dari proses pencarian gue.
Perjalanan ini menjadi memoar tentang bagaimana negeri ini bertransformasi di segala sisi.
jangan lupa like subscribe share dan subscribe ya